Viral di media sosial, helikopter milik Polri membawa pasangan pengantin di kota Siantar, Sumatera Utara.
Kapolda Sumut Irjen Paulus Waterpauw berjanji akan menindak jika helikopter Polri disewakan untuk kepentingan pribadi.
Pasangan pengantin yang diantar menggunakan helikopter milik Kepolisian Republik Indonesia kini menjadi viral di Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Video ini direkam oleh kamera warga pada hari Minggu pagi.
Saat itu helikopter milik Polda Sumatera Utara mendarat di lapangan Adam Malik Pematang Siantar.
Sejumlah orang yang berpakaian jas dan gaun kebaya ramai menyambut tamu yang berada dalam helikopter dengan karpet merah.
Sesaat kemudian turun sepasang pengantin yang inisial F dan T ditempel pada bagian ekor helikopter.
Mereka diduga adalah anak seorang pengusaha dan direktur rumah sakit.
Video ini beredar luas di media sosial dan menjadi viral.
Kapolda Sumut akan melakukan tindakan tegas terhadap personil yang mengizinkan helikopter kepolisian digunakan warga sipil.
kepolda sumut akan melakukan tindakan tegas terhadap personil yang mengizinkan helikopter kepolisian digunakan warga sipil
Video viral ini menjadi bahan perbincangan warga.
Warganet.
Bahkan membandingkan dengan acara resepsi pengantin anak Presiden Jokowi yang jauh dari kesan kemewahan karena dibalur dengan acara sederhana.